Tidak akan lama lagi.
Salah satu anak Siliwangi.
Pasti akan mati di tanganku.
Tamatlah riwayat.
Kenapa kau bicara seperti itu?
Kenapa kau sangat mengharapkan kematian putraku Kian Santang?
Putraku Kian Santang adalah putramu juga, Rai.
Bukan begitu, Yunda.
Aku hanya mengingatkanmu saja.
Baru saja Yunda mengatakan.
Tidak ada yang mengetahui.
Apa yang terjadi di depan kami.
Apa yang sudah terjadi?
Sedang berperang dengan kerajaan Sukamana.
Melawan kerajaan Sukamana.
Sekarang aku masih sakit, adikku.
Aku ingin sekali ikut berperang.
Iya, Raka, jangan.
Kau masih sakit, kau belum pulih.
Kamu tenang saja.
Aku masih bisa melihat.
Mereka berperang dari jarak jauh. Adikku tenang saja, tenang Rai. Baiklah, Raka. Aku pun ingin melihatnya.
Itu Raden Kian Santang.
Dengan Gusti Prabu Surawisesa.
Kalau begini, seluruh Pajajaran.
Putra-putra hamba ya Allah. Bukan hanya putraku Kian Santang, tapi juga putraku Nanda Prabu Surawisesa.
Bagus putraku, Nanda Prabu Surawisesa.
Dan tunjukkan putra Siliwangi siapa yang terkuat.
Nanda Prabu, ayo habis Raden Kian Santang.
Lihat, kesatria itu sangat hebat.
Kurang ajar kau, Kian Santang.
Rasakanlah ajian Guntur Sukmaku.
Rasakan ajianku yang lain.
Ajian mata elang.
Ajian ini lagi.
Alangkah banyak kerusakan yang akan disebabkan oleh ajian ini.
Lindungilah hambamu ini ya Allah.
Kali ini aku pastikan kau akan mati di tanganku, Kian Santang.
Ya Allah, lindungilah hamba dari segala kejahatan.
Jin dan manusia.
Semakin lama, tubuhnya semakin kesakitan. Aku yakin tidak akan lama lagi.